sampai jumpa di video selanjutnya
Keberatan dosa, dosanya setengah ton. Kum, setengah ton itu berapa, Kum?
Nanti pokoknya begitu ngedrop anak-anak di rumah.
Kita langsung berangkat ke Cidahu nya.
Ceng, saya, kamu, Dadang.
Kamu tuh ngikutin siapa sih yang begini-begini?
Jangan pisahin.
Lagi apa kamu, In?
Kangen juga dong sama anak-anak.
Iya ya, kangen juga.
Biasanya teh rame, sekarang sepi.
Abisnya bapak-bapaknya itu kalau misalnya nggak dikasih peraturan yang ketat.
Merekanya keenakan, In.
Ya dok, anak-anaknya ke mana, bapak-bapaknya ke mana? Sibuk masing-masing.
Dan akhirnya kamu sendiri kan yang capek jadinya.
Mestinya kan di sini itu bapak-bapaknya bisa mengawasi anaknya masing-masing, In.
Supaya terjadi interaksi.
Biar bisa menutupi kekosongan karena tidak adanya.
Sosok seorang ibu itu yang kita harapin di sini.
Semoga aja hukuman 3 hari ini bisa bikin bapak-bapaknya berpikir ya, Dok.
Enggak, saya cuma mikir aja.
Lucu juga ya sebenarnya bapak-bapak itu.
Ciraos ini luar biasa.
Daripada itu mainannya nggak ada yang dipakai, gimana kalau kita coba mainannya?
Kita balapan naik kuda-kudaan.
Tuh, mumpung gak ada yang lihat.
Bos Brai deket pangkalan ojek. Ya kamu.
Bisa ke kiri, bisa ke kanan.
Yaudah, bismillah.
Ya, bismillah lah besar.
Kirain saya mau lurus tuh, Bray.
Eta si Dadang lelet pisan.
Cepetan atuh, Dang.
Cepetan, cepetan bagaimana sih, itu motornya kenceng.
Lah motor saya kan nggak begitu.
Udah gitu nih yang bikin pelan.
Bukan motornya sebetulnya mah, ini perhiasan saya, emas-emas saya ini teh.
Beratnya dia setengah ton, makanya pelan.
Dosanya setengah ton.
Setengah ton itu berapa, Kum?
Kum, Aceng mah makin parah ya, Kum.
Orang saya tanya kum, dia jawab Dadang.
Love Destroyer teh artinya apa ya?
Pejuang cinta atau perusak cinta ya, Kum?
Mulutnya diperhatiin kayak kue pancong ya.
Eh, tunggu lap, des.
Kalau mak kenapa-napa, Mimin takut disalahin.
Mimin, coba atuh tolong dicek. Emak teh masih ada apa enggak?
Cucu teh jangan ngomong kayak gitu.
Mimin jadi tambah takut.
Habis gimana atuh? Maeros teh dari tadi nggak bergerak-bergerak.
Kan cucu juga jadi takut.
Mimin, yang dipegang teh apanya?
Urat nadi, cu, urat nadi.
Badan Emak masih anget.
Mak, bangun atuh, Mak.
Dok, jangan ribut terus atuh.
Jangan ribut ya. Sok yang.
Dok, mendingan Ronaldo doain papi.
Kalau bisnis papi meledak, nanti Ronaldo papi beliin mainan yang banyak ya.
Jangan ribut lagi.
Lihat, pasti nih si Tuti ada di tempatnya si Kusoy ini.
Awas aja nih kalau dia ada di situ.
Untuk puasa nanti sudah ada persiapan apa?
Bapak mah sampai saat ini tidak ada persiapan khusus.
Lu penting mah sehat semua.
Mairah sehat.
Amin ya Allah.
Bisa menikmati Ramadan teh dengan tenang, dengan khusyuk.
Kok cuma ada Kusoy sama Wak Saum?
Si Tuti ke mana tuh anak ya kalau nggak di sini? Aduh.
Aduh, mudah-mudahan ya ini tuh segera panen ya.
Bapak mah kepengen ngebeliin Ronaldo itu baju baru.
Sebab baru lapor.
Amin ya Allah.
Ah, gimana? Indah tidak?
Nanti pasti Tuti betah ke sini.
Oh, curang. Jawabannya cuma bingit.
Di sini dulu Opa dan almarhumah Oma.
Bener kan aku bilang opa ustadz itu orangnya romantis.
Oh yuk, opa Ustadz mau curhat apa sama aku?